Bagaimana, Pak Bos? RT itu mempunyai ini ya.
CCTV itu yang apa seperti di dari jalan. Tapi di rumah masing-masing ya mereka sendiri. Kalau yang di pos satpam, Pak, kan ada CCTV. Di pos. CCTV.
Kan maksudnya kan? Iya. Ya. Kalau di jalan atau di pos gitu. Kan CCTV yang di rumah.
Yang di
Yang dipasang di rumah.
Itu mereka masing-masing macam rumah.
Tapi kalau yang di luar itu ditaruh di pos sana.
Hidup aktif maksudnya. Hidup.
Kalau yang di luar ini masih.
Nah, saya nggak tahu yang di dalam.
Nah, itu yang punya rumah.
Ya kalau kecuali.
Kalau yang punya rumah.
Supaya kita yang.
Ya kita ini sama sekali nggak ada apa-apa.
Pak, kemarin kan
Pas kemarin sempat bilang.
Ada Bapak menerima laporan dari satpam.
Kalau salah satu CCTV di sekitar rumah Pak Sambo itu diganti.
Itu gimana laporan persisnya sebenarnya yang diterima?
Bukan CCTV yang di rumah Pak Sambo.
CCTV yang di itunya.
Alatnya yang di.
Itu digantinya kapan, Pak?
Gantinya hari Sabtu.
Siapa yang ganti, Pak? Ya.
Dari mereka.
Karena saya tahunya hari.
Senin.
Sampai sekarang saya jangankan ini.
Ketemu saja enggak.
Terus terang aja saya itu.
Kesel juga agak ini.
Saya ini dianggap apa sih?
Saya ini jenderal loh.
Saya ini jenderal ya.
kemidian saya sekarang punya
saya dengan fix